Terdapat penambahan baru dalam kasus COVID-19, iaitu varian baru, iaitu B1.
Iya, dan sebelumnya varian baru virus corona ini telah diidentifikasi sudah masuk ke Indonesia pada Februari 2000.
Melalui keterangan yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan.
Sebelumnya, virus corona B117 atau B117 telah ditemukan pada dua orang pekerja migran asal Karawang.
Yang pulang ke Indonesia dari Arab Saudi.
Meski saat ini kedua orang tersebut telah dinyatakan negatif, tracing tetap dilakukan sesuai prosedur.
Dalam keterangan pers yang disampaikan Menteri Kesehatan, terdapat penambahan 4 kasus varian B.1.1.7 di Indonesia.
Yaitu masing-masing di Palembang, Kalimantan Selatan, Balikpapan, dan Medan.
Pemerintah selanjutnya masih melakukan tracing terhadap kontak erat pada 4 kasus baru tersebut.
Memang di luar dari yang dua kemarin yang sudah kita identifikasi.
Hasil kerjasama lab antara Kemenkes dengan Kemenristek BRIN sudah menemukan 4 lagi yang terkonfirmasi.
Yaitu ada yang satu di Palembang, Sumatera Selatan, tanggal 11 Januari, kemudian satu lagi juga ada di Kalimantan Selatan, tanggal 6 Januari.
Ada satu juga di Balikpapan, Kalimantan Timur dari 12 Februari. Kemudian ada yang keempat.
Itu yang ada di Medan, ya, Sumatera Utara itu 28 Januari.
Nah, keempatnya ini sudah di tes positif, genome sequencing-nya juga positif, strain baru dari UK.
Sudah sembuh. Ya, mereka sudah sembuh dan sudah keluar.